Sementara itu sejumlah bantuan terus didatangkan untuk membantu penanganan korban gempa dan tsunami di Sulawesi Tengah.
Ton bantuan logistik yang digalang oleh TNI Angkatan Laut telah diberangkatkan dari dermaga JICT 2 Tanjung Priok ke Palu dan Donggala, Sulawesi Tengah.
Polda Jawa Timur juga mengirimkan 17 kontainer yang berisi sembako dan kebutuhan pokok untuk korban bencana di Donggala dan Palu, Sulawesi Tengah.
TNI Angkatan Laut melalui Koarmada 1 dan Lantamal 3 mengirimkan 30 ton bantuan logistik untuk korban bencana gempa dan tsunami di Palu dan Donggala, Sulawesi Tengah pada Jumat sore.
Bantuan ini diberangkatkan dari dermaga JICT 2, Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta Utara menggunakan kapal KRI Teluk Cirebon.
Bantuan logistik berupa sembako, air mineral, tenda, selimut, masker, dan obat-obatan ini akan tiba di Palu dalam 4 hari ke depan karena harus terlebih dahulu transit ke Lombok.
Menurut Panglima Koarmada 1, Laksamana Muda TNI Yudo Margono, bantuan yang dikirim merupakan hasil penggalangan dari sejumlah pihak dalam 2 hari terakhir.
Jadi bahan kotak yang ada ini ada banyak, di antaranya juga ada beras, ada supermi, kemudian ada air mineral, ada selimut, gula kopi, kemudian ada genset portable.
Ya, mudah-mudahan barang-barang yang dibawa ini dapat meringankan beban saudara kita yang
Berada di Palu maupun Donggala. Pemotongan pita.
Tak hanya dari TNI Angkatan Laut, bantuan juga datang dari Polri.
Kontainer bantuan kemanusiaan untuk korban bencana gempa dan tsunami di Palu, Donggala, dan Sigi.
Diberangkatkan oleh Kapolda Jatim bersama Kapolres Tanjung Perak di Dermaga Jamrut Selatan Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya.
Bantuan kemanusiaan berupa bahan makanan, pakaian, selimut, pembalut wanita, dan satu unit mobil yang akan digunakan sebagai kendaraan operasional di Palu ini.
Diangkut menggunakan kapal barang milik PT Pelni Cawang Surabaya.
Bantuan ini tidak hanya datang dari Polri, namun juga datang dari beberapa perusahaan swasta.
Diperkirakan kontainer bantuan kemanusiaan ini akan tiba di Palu dalam 4 hari ke depan.
Kapolda Jatim menyerahkan kepada PT Pelni untuk mengangkut kontainer ini untuk sebagai bantuan kemanusiaan ya korban gempa yang ada di Sulteng.
Kapolda Jawa Timur menambahkan bantuan yang tiba di Palu nantinya.
Langsung didistribusikan kepada korban melalui posko milik Polri.